Bersama saya Anselina Tasya akan mengupdate 3 berita terpopuler hari ini.
Kira-kira ada 3 berita terpopuler apa saja?
Di berita pertama, kantor PDIP di Jalan Diponegoro Menteng,
Dibanjiri karangan bunga menolak kecurangan pemilu dan mendukung hak angket.
Para pengirim meminta Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri.
Untuk mendukung hak angket dan kembalikan reformasi.
Sejumlah karangan bunga duka cita terlihat membanjiri di depan kantor DPP PDI Perjuangan.
Jalan Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Pada karangan bunga tersebut tertulis dengan jelas ungkapan tuntutan pengirim.
Yang meminta Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri.
Untuk kembalikan reformasi serta mendukung hak angket.
Di berita selanjutnya, kamera pengawas merekam keributan.
Antara pengunjung dan petugas keamanan di sebuah kafe kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Satu pengunjung berinisial AM meninggal dunia.
Inilah rekaman CCTV melihatkan keributan oleh sejumlah orang.
Di kafe kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Atas peristiwa ini, pengunjung kafe yang berinisial AM meninggal dunia.
Akibat luka tusuk di bagian perut dan tangan.
Dalam kasus ini, kepolisian sektor Mampang telah mengamankan
Empat orang pelaku yang salah satunya.
Merupakan pelaku penusukan yang bekerja sebagai security cafe.
Cawapres nomor urut 3 Mahfud MD mengatakan.
Mahfud berpesan kepada masyarakat untuk selalu bersabar.
Dalam mengawal proses penghitungan suara dengan bijak.
Mahfud MD berpesan kepada rakyat untuk selalu bersabar.
Dalam mengawal proses penghitungan suara.
Selama proses penghitungan suara belum selesai.
Kalender konstitusi sudah ditentukan di mana setelah Minggu Tenang.
Tanggal 22 hingga 25 Juni.
Mahkamah Konstitusi menetapkan tanggal
selama proses penghitungan suara ulang selama proses penghitungan suara ulang
Mahfud mengimbau warga untuk tetap tenang dan tidak lalai.
Pemilu atau hasil perhitungan itu sah atau tidak.
Benar atau tidak yang ditetapkan oleh KPU.
Yang ujungnya nanti mungkin satu pemilu diulang.
Itu nanti yang akan dipertarungkan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi sesudah putusan MK nanti.
Kalau jalur politik itu angket.
Itu yang digugat adalah kebijakan pemerintah.
Bukan paslon, bukan kemenangan, bukan KPU.
Bukan KPU yang dipersoalkan di angket itu.
Tapi kebijakan pemerintah di dalam pelaksanaan beberapa undang-undang.
Yang berimplikasi tentu saja dalam prakteknya terhadap pemilihan umum.
Tetapi tidak akan menafikan hasil pemilihan umum.
Yang telah ditetapkan oleh KPU dan MK.
Oleh sebab itu juga angket itu.
Tidak ada kaitan langsung dengan pemakzulan.
Angket itu tidak ada kaitan langsung dengan pemakzulan presiden.
Teknis prosedural berbeda.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Tapi jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe channel YouTube Kompas TV.